Satu lagi klub profesional baseball lahir di Surabaya, Jawa Timur.
Yang berbeda, klub baseball profesional ini lahir dan juga dimiliki oleh Sekolah Dasar Muhammadiyah 4 Pucang, Surabaya.
Mereka baru saja menyabet juara satu turnamen baseball tingkat nasional.
M4 merupakan klub baseball anak yang ada di Surabaya.
Tidak hanya siswa sekolah SD Muhammadiyah 4 Pucang,
Klub ini juga menampung atlet-atlet baseball muda dari siswa SD lain.
Klub profesional ini diharapkan bisa mengenalkan olahraga baseball pada siswa.
Dan mengenalkan olahraga pada anak-anak sehingga muncul bibit-bibit muda atlet nasional.
Sebelumnya, baseball merupakan kegiatan ekstrakurikuler.
Namun tahun ini sekolah memutuskan untuk mendirikan klub sendiri.
Agar bisa berkompetisi dan menjadi klub profesional.
Yang menampung atlet dari luar sekolah.
Bisa menampung atlet-atlet Surabaya.
Tidak hanya siswa-siswi yang ada di SD Muhammadiyah 45 Surabaya.
Tapi kami berharap juga banyak dari sekolah-sekolah lain.
Tim yang sudah menjadi juara dalam turnamen baseball tingkat nasional di Jakarta ini.
Siap menjadi klub profesional yang akan mengikuti kompetisi tingkat nasional maupun internasional.